Presiden Jokowi menggelar open house untuk masyarakat pagi ini.
Ya, namun bagi warga yang ingin hadir di open house ini tidak diperkenakan membawa telepon seluler dan juga tas.
Kegiatan silaturahmi Presiden dengan masyarakat ini rencananya akan dimulai pada pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat hingga pukul 11 pagi waktu Indonesia Barat.
Masyarakat yang hendak menghadiri Open House Jokowi diwajibkan datang ke Monas untuk menjalani pemeriksaan oleh Paspampres terlebih dahulu.
Nantinya dari Monas, masyarakat akan diantar ke Istana Negara menggunakan bus yang telah disediakan.
Sebelum bersilaturahmi dengan masyarakat, Jokowi terlebih dahulu akan halal bihalal dengan Wakil Presiden Jusuf Kalla dan juga para menteri Kabinet Kerja serta pejabat negara lainnya.
Ya, Amel, langsung saja kita ke koresponden Edo Ekariski di Istana Negara untuk informasi selengkapnya.
ya selamat pagi
Selamat pagi menjelang siang nih Edo, apa hal menarik saja yang dari Open House Presiden Jokowi tahun ini dan bagaimana antusiasme masyarakat di sana?
Selamat pagi Amel dan juga Maggie, kalau boleh saya ceritakan baru saja tadi sekitar pukul 10 lebih 30 menit atau lebih terlambat 30 menit.
Prosesi open house Presiden Joko Widodo dengan jajaran Menteri Kabinet Kerja bersama juga dengan Kepala Lembaga Negara dan juga bersama dengan para undangan.
Dari tamu duta besar negara sahabat baru tuntas.
Dan baru saja juga antrian masyarakat tadi sudah mulai masuk, memasuki kompleks Istana Kepresidenan, di mana bisa Anda lihat di belakang saya.
Ini adalah masyarakat yang kalau bisa disebut adalah kloter paling awal yang memasuki kompleks Istana Kepresidenan Jakarta atau tepatnya di Istana.
Negara untuk bertemu langsung dengan Presiden Joko Widodo bersama dengan Ibu Iriana Joko Widodo untuk melakukan silaturahmi.
Mereka sebelum datang ke sini memang harus diperiksa di kawasan Silang Monas dan diantarkan dengan kendaraan untuk masuk ke dalam kawasan Istana Negara yang terletak di depan Jalan Insinyur Juanda.
Kalau dari pihak Istana Kepresidenan ini membicarakan mengenai antusiasme pihak Istana Kepresidenan maupun Kementerian Sekretariat Negara yang bertanggung jawab.
Dalam proses acara open house di Hari Raya Idul Fitri 1440 Hijriah ini memprediksi mulai pukul 10 atau dimulai pukul 10.30 ini hingga pukul 12.30 nantinya ditutup.
Pihak istana memprediksi akan ada sekitar 3.000 masyarakat yang akan memasuki kawasan Istana Negara dan bersalaman dengan Presiden Joko Widodo juga dengan Ibu Iriana Joko Widodo. Selain itu,
Kalau setelah warga ini memasuki Istana Negara dan bersalaman dengan Presiden Jokowi, warga akan langsung digiring keluar mengarah ke Komplek Kementerian Sekretariat Negara arah sana.
Mereka akan juga disajikan hidangan khas dari Istana Negara untuk mereka nikmati di perayaan Hari Raya Idul Fitri ini.
Kalau bicara hal-hal yang menarik tentu saja dari tadi saya juga memantau ada masyarakat yang datang dari penjuru kota.
Dan juga ada masyarakat yang juga datang dari dalam kota, dan tadi bahkan ada beberapa masyarakat yang datang ke istana.
Dengan kondisi yang sebenarnya tidak begitu sehat dengan menggunakan kursi roda.
Namun mereka beberapa masih semangat untuk bisa datang ke dalam istana untuk sekedar bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Untuk melakukan halal bihalal di Hari Raya Idul Fitri.
Rencananya pukul 12.30 nantinya gerbang Istana Kepresidenan Jakarta akan ditutup.
Jadi warga yang datang lewat dari pukul 12.30 sangat disayangkan tidak akan bisa lagi memasuki kompleks Istana Kepresidenan Jakarta.
Untuk melakukan halal bihalal dan masih ada waktu beberapa jam lagi ke depannya bagi warga jika ingin mengantri di depan gerbang Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta.
Namun kalau bisa Anda lihat di belakang tadi, antrian ini sudah mulai mengular.
Gedung Binagraha di sana.
Di kloter pertama ini saja juga sudah cukup banyak.
Belum nantinya nanti akan ada kloter-kloter selanjutnya yang
Diantar oleh kendaraan dari kawasan Silang Monas untuk masuk ke Istana Kepresidenan Jakarta.
Tampaknya akan sesuai dengan prediksi dari pihak istana bahwa kurang lebih 3.000 masyarakat.
Akan menghadiri prosesi open house di Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta.
Waduh, berarti Edo hanya kurang dari 2 jam lagi ya.
Masyarakat bisa berkunjung ke sana.
Lalu Edo, dengan banyaknya pengunjung yang mengunjungi open house Presiden Joko Widodo ini,
Bagaimana situasi lalu lintas di sekitar area sana?
Amel, kalau lalu lintas sendiri sebenarnya saya tidak bisa melihat langsung dari dalam Istana Kepresidenan.
Bagaimana lalu lintas di sekitar kawasan Silang Monas.
Ataupun di jalan-jalan lain, protokol lain yang ada di sekitar Istana Kepresidenan Jakarta.
Namun kalau di depan Istana Negara ini yaitu Jalan Insinyur.
Juanda nampak terpantau cukup lancar.
Karena memang masyarakat sebelumnya dihimbau oleh pihak istana.
Agar tidak menggunakan kendaraan dan mengarahkannya atau memarkirkannya di sekitar kawasan istana.
Kantong parkir disiapkan untuk masyarakat yang membawa kendaraan.
Baik itu kendaraan roda 2 ataupun roda 4 di kawasan Silang Monas.
Jadi nampaknya kalau bicara masalah lalu lintas.
Hal ini sudah diantisipasi oleh pihak istana.
Agar masyarakat tidak membawa kendaraan di sekitar lingkaran istana yang ada.
Di kawasan Medan Merdeka maupun hingga ke Insinyur Juanda.
Dan diparkirkan di kawasan Silang Monas.
Jadi kalau masalah lalu lintas nampaknya memang tidak ada kendala yang cukup berarti.
Terjadi di sekitar kawasan istana.
Hanya saja kepadatan masyarakat yang digiring masuk ke dalam kompleks Istana Kepresidenan ini.
Bisa dibilang cukup padat begitu Amel dan juga Maggie.
Baik, Edo Ekariski melaporkan langsung dari Istana Negara.
Edo, Minal Aidin ya, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.
Selamat bertugas kembali, Edo.